Paman Bardika ada di sini.
Jadi siapa yang menyamar sebagai biungku?
Tadi dia bilang bahwa air Sengkolo Jati itu disimpan oleh Kiai Subakir.
Nanti aku suruh dia lagi untuk mencurinya.
Dia menanyakan air Sengkolo Jati.
Jangan-jangan dia si jerangkong hidup.
Wah, berarti aku dalam bahaya.
Aku harus terlepas dari dua penjahat ini.
Tolong.
Ini belum purnama.
Tapi kenapa aku berubah seperti ini?
Aku merasakan haus yang sangat dahsyat.
Mengendalikan hasratmu. Ingat, jika kamu tidak bisa mengendalikan hasrat silumanmu, maka kapan saja kau bisa.
Di dalam dirimu bisa menjadi kekuatan yang sangat mematikan.
Tolong aku buat
Aku tidak mau tertangkap.
Aku tidak mau terperangkap dalam tubuh ini.
Sembara, aku takut sekali.
Tenang, Farida. Tidak akan terjadi apa-apa.
Basir ada di mana?
Apa yang terjadi dengannya?
Basir sedang sakit perut.
Dia memang suka bertingkah aneh kalau sedang lagi sakit perut.
Tak.
Oh ya, Biung.
Aku sudah lelah, Biung, seharian berjalan.
Mataku juga sudah tidak bisa.
Mana dengan.
Aku tidur dulu ya, Biung.
Apakah dia curiga?
Dia tidak curiga.
Hah? Paman Bardika ada di sini.
Jadi siapa yang menyamar sebagai biungku?
Tadi dia bilang bahwa air Sengkolo Jati itu disimpan oleh Kiai Subakir.
Nanti aku suruh dia lagi untuk mencurinya.
Dia menanyakan air Sengkolo Jati.
Jangan-jangan dia si jerangkong hidup.
Wah, berarti aku dalam bahaya.
Aku harus terlepas dari dua penjahat ini.
Biungku tidak berdengkur keras seperti ini.
Ini dengkuran laki-laki.
Aku jadi semakin yakin kalau ini adalah si jerangkong hidup.
Ini terakhir kalinya aku mengampunimu.
Sekali lagi kamu macam-macam.
Aku akan membinasakanmu.
Ya, Raden Bagus.
Di dekat sini ada surau.
Aku ingin menunaikan sholat.
Panglima Mung Ireng datang.
Panglima Maung Ireng datang.
Aku Sembara membutuhkanmu.
Kalau dia lari, terkam saja.
Jadikan dia santapan.
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
Ah.
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
Mau.
Sepertinya kita tersesat.
Ini bukan jalan menuju desa.
Apa kita bisa mendapatkan jalan keluar?
Kamu tunggu di sini bersama Basir.
Aku akan cari jalan keluar dari hutan ini.
Aku ikut denganmu.
Kamu tunggu di sini saja bersama Basir.
Aku takut nanti kamu kelelahan.
Perjalanan masih jauh.